Dan untuk mengetahui bagaimana proses rekonstruksi, kita akan kembali menghubungi Iwan Hermawan yang berada di lokasi kejadian.
Tepatnya di Green Permata Ulujami, Jakarta Selatan.
Iwan, selamat sore. Iwan, bisa Anda gambarkan sejauh mana persiapan rekonstruksi penganiayaan hari ini?
Karena kondisi cuaca hujan, apakah seluruh aktivitas terhenti?
Sisi memang saat ini situasinya hujan cukup deras. Karena itu kami juga bisa melihat bahwa tampaknya rekonstruksi undur sedikit begitu.
Karena memang waktunya ataupun tidak sesuai, cuacanya tidak sesuai, tidak mendukung seperti itu.
Dan sampai saat ini seperti yang Anda bisa lihat, namun di sini sudah dipasang garis polisi dan polisi juga tetap berjaga.
Jadi untuk menjaga sterilnya TKP maupun lokasi.
tempat nantinya rekonstruksi ini.
Kita masih akan terus menunggu untuk proses rekonstruksi.
Tadi juga sudah bisa terlihat bahwa memang ada tersangka yang sudah dibawa ke sini, ke tempat nanti dilakukannya rekonstruksi.
Dan para saksi juga nanti akan dilibatkan juga di sini, para pengacara, para pihak yang terkait juga sudah tiba.
Beberapa pengacara dan para pihak terkait juga.
Pak Hengki. Pak tetap. Nah, itu dari Dirkrimum Polda Metro Jaya juga sudah tiba. Jadi kita bisa memastikan bahwa nanti akan tetap dilakukan rekonstruksi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Pak Truno. Kenapa?
Pak.
Terkait dengan hari ini hujan, Pak, apakah akan ditunda atau bagaimana, Pak? Para pihaknya sudah.
pak pada pihaknya sudah pada hadir pak saksi tersangka
penyidik masih di dalam
Penyidik masih di dalam. Untuk.
Peran pengganti, artinya dipastikan sudah ada juga ya Pak di dalam ya Pak? Artinya tergantung cuaca.
Kalau para tersangka sudah hadir juga, Pak?
Sudah berlangsung atau bagaimana? Apa kita boleh mendekat? Ya, itu.
kalau kita mulai menekan
Humas Polda Metro Jaya. Polda Metro Jaya.
Namun ia sendiri tidak banyak memberikan keterangan terkait jalannya rekonstruksi.
Namun ia juga memastikan bahwa rekonstruksi akan tetap terus berlangsung.
Dan para penyidik saat ini sedang bekerja begitu.
Untuk menyusun skenario ataupun yang sesuai dengan.
Apa yang sudah direncanakan oleh pihak kepolisian.
Ataupun sesuai dengan pemeriksaan-pemeriksaan seperti itu.
Sampai saat ini masih terus berlangsung dan itu adalah.
Tampaknya ia sedang meninjau lokasi yang nantinya akan dilakukan rekonstruksi.
Tapi dengan kehadiran para penyidik, juga dengan para saksi dan juga para tersangka, maka bisa dipastikan bahwa nanti ini akan terus berlangsung seperti itu, tetap sesuai dengan rencana walaupun mungkin agak tertunda.
Karena cuaca yang kurang baik seperti itu.
Baik, Iwan, memang kalau kami melihat di layar kaca, hujan tadi sempat reda, tapi sekarang sepertinya deras kembali ya.
Dan sudah ada beberapa petinggi Polri yang datang untuk bisa melakukan proses rekonstruksi penganiayaan.
Dan bagaimana dengan anggota keluarga, baik itu dari David Ozora ataupun yang lainnya, apakah sudah ada yang datang ke tempat kejadian perkara saat ini, Iwan?
Ya, Ayu, memang tadi dari pihak pengacara menyatakan bahwa nanti dari pihak keluarga akan tiba, namun belum terkonfirmasi siapa yang akan ikut menyaksikan jalannya rekonstruksi ini.
Namun yang dipastikan untuk ayah dari David memang tidak.
Bisa menghadiri rekonstruksi karena ia masih terfokus untuk menjaga anaknya gitu, untuk fokus untuk kesehatan anaknya yang sampai saat ini masih dilakukan perawatan di rumah sakit.
Sampai saat ini kami sebenarnya masih belum melihat adanya dari anggota keluarga yang ikut menyaksikan jalannya rekonstruksi.
Tetapi seperti yang Anda bisa lihat juga sebenarnya rekonstruksi ini berjalan cukup cair begitu ya, karena memang kita lihat di samping-samping jalanan ini ada anggota-anggota.
Ada anggota warga perumahan juga masih bisa melihat karena memang posisinya tepat sekali berada di tempat kejadian perkara.
Jadi mereka bisa melihat dan bisa memasuki polis lain, tidak seperti kami yang berada di belakang garis polisi seperti itu.
Dan memang sampai saat ini masih terus seperti yang Anda bisa lihat di gambar, tampaknya para polisi ini masih berdiskusi begitu tentang bagaimana nanti jalannya.
Rekonstruksi yang direncanakan ada sebanyak 23 adegan.
Ya, Iwan, bisakah Anda gambarkan kembali kepada kami bagaimana pemetaan lokasi dari kompleks Green Permata tersebut?
Karena ketika kejadian itu terjadi memang tidak.
Ada satupun orang yang menolong David Ozora termasuk satpam yang bertugas di sana.
Karena Anda juga tadi menyebut bahwa ini adalah komplek yang sebenarnya elit untuk kalangan menengah ke atas.
Apakah memang sejauh itu lokasi dari tempat satpam atau pos satpam yang berada di sana ke tempat kejadian perkara?
Sempat berbicara dengan warga di sini, yang warga merupakan perumahan sini.
Dan ia memang menyebutkan bahwa jika
Malam hari memang situasinya memang di komplek ini sangat sepi begitu.
Apalagi kejadian penganiayaan itu terjadi pada hari.
Dini hari seperti itu.
Tunggu sebentar, kami.
Ini ada pergerakan sebentar, kami diperbolehkan untuk lebih mendekat.

Dipanggil lagi. Depan lagi, depan lagi, depan lagi.
Ya, kami diperbolehkan untuk lebih mendekat.
Demikian kami juga bisa memantau dengan lebih jelas.
Ya, berikutlah tadi laporan dari koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan.
Nanti kami akan kembali mengupdate bagaimana laporan di sana.